Betul sekali, Ceng.
Jam tangan emas.
Jam tangan aja nggak cuma satu, Doi.
Ada 6 lagi di rumah.
Kamu aja, Ceng, gak pernah merhatiin.
Saya mah tiap hari gonta ganti jam.
Kita obrolin yang penting aja soal Maeros.
Yang begini nggak penting.
Pulang sebelum dipanggil.
Aceng kan ngormatin mertua, Mak.
Nih, bawa ke dalam.
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
Bye.
Bye.
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
You.
nih bolok ke dalam
ya.
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
Bye.
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
nih bolok ke dalam
Gitu.
nih bolok ke dalam
Asem.
Aceh.
nih bolok ke dalam
Ke mana?
Si Akum?
Ini nggak ada.
nih bolok ke dalam
Juga nggak ada.
Rumahnya ditutup lagi.
Dede cantik kenapa nggak datang?
Antar bidadari.
Gak enak badan, A.
Gak enak badan.
Apa nggak enak sama emak?
Kalau tahu, kenapa atuh nanya?
Dede cantik yang ngasih alamat.
Tapi tenang aja.
Lagian Pak Mustaqim teh udah ngejelasin semuanya sama emak.
Pasti bisa ngelacak ke mana pun.
Soalnya kata Bu Mustaqim.
Biro teh kerjasama dengan departemen.
Bang Mustaqim mah hebat.
Kalau di film-film ya, A.
Pak Mustaqim teh aktingnya keren.
Sampai emak teh bisa percaya kayak gitu?
Pas emak pulang dari antar bidadari.
Muka emak teh bahagia banget.
Kita sekarang jadi banyak.
Udah 2 hari juga gak marah-marah.
Tanggapan orang-orang gimana, A?
Mau kan ngebantuin.
Gak usah, udah mendingan.
Obat sakit perutnya sudah diminum?

Kamu kalau perlu apa-apa bilang sama bapaknya.
Bapak di depan sih.
Si Pebri sakit.
Berarti kangen sama ibunya, Kum.
Dari tadi bolak balik ke kamar belakang.
Berarti nggak cocok sama masakan kamu.

Waalaikumsalam.
Mau nyuci.
Mah nyuci dua kali sehari, Doi.
Apa sih begini-begini?

Kan Januari, Februari, Maret sampai Desember.
Si Febri sakit, Ceng. Jangan berisik.
Febri sakit, Kum.
Aduh, pelan.
Pelan aja nanyanya, Ceng.
Aya naon sih?
Si Febri sakit.

Gimana nih urusannya Maeros?
Saya tidak menyangka kamu begitu peduli dengan urusan Maeros.

Sekarang semua ini ada karena terinspirasi.
Iya, dan bukan hanya saja ekonomi yang berubah.

Derajat. Iya, kita semua berutang budi sama Maeros.
Nah itu betul, Doi.
Di antara kalian.
Yang paling berutang budi mah saya.
Ya iyalah, kan katanya kamu orang paling kaya di Ciraos.
Betul sekali, Ceng.
Jam tangan emas, kalung emas, banyak saya.
Jam tangan aja nggak cuma satu, Doi.
Ada 6 lagi di rumah.
Kamu aja, Ceng, gak pernah merhatiin.
Saya mah tiap hari gonta ganti jam.
Kum, kita obrolin yang penting aja soal Maeros.
Yang begini nggak penting.
Dan alhamdulillahnya mereka mau bantu.
Bapaknya Asobri ya?
Kok Dede cantik tahu?
Kan karena kisah masa lalu mereka, A.
Kisah masa lalu maksudnya gimana?
Jadi Asobri teh nggak tahu.

Lagi sama orang-orang.
Banyak kok yang tahu.
Bu, numpang jualan sini ya.
Dua aja, Bang, ciloknya.
Aku pura-pura nggak tahu.
Nah, ini punya Ibu.
Ini.
Nya, berapa, Kang?
Jadi 6.
Alhamdulillah udah ada yang beli.
Gajah di balik batu, batunya hilang.
Ada tadi telepon.
Katanya dokternya datang Senin pagi.
Makanya kita harus menemukan rumah itu sebelum Senin pagi.
Memangnya Ciraos teh sudah ramai lagi gitu, Pak?
Makanya puskesmas juga mau diaktifin lagi.
Ini teh pedas dua-duanya.
Saya pedas, Kang.
Saya sedikit aja.
Kalau begitu teh.